Pikir aku peduli kalau kalian punya hubungan apa enggak?
Kak, kakak tuh harus peduli.
Karena selama ini Nara tuh suka sama kakak.
Tante, kondisi Om Herlambang sekarang sudah stabil.
Kita tinggal tunggu pemulihan aja.
Hei, kalau kamu sudah kelar urusannya, kita harus bicara.
Kamu mau apa sih?
Kamu telah menjebak anak saya tadi malam, kan?
Apa sih salah saya sama kamu dan keluarga kamu?
Nanti biar aku cari siapa yang sebenarnya mengadu domba dan menjebak kita saat ini.
Kenapa selalu pihak wanita selalu yang dirugikan?
Jangan-jangan Nona menjebak diri sendiri.
Karena dia emang pengen dinikahin sama Jody.
Syah, kamu mendingan pergi aja.
Urusan saya dengan kamu nggak ada hubungannya dengan image anak kamu itu.
Supaya image keluarga kita dan
Dan papa itu baik di mata masyarakat dan wartawan.
Lebih baik aku mengiyakan aja, Ma.
Berita-berita yang sudah diberitakan oleh wartawan ke masyarakat.
Seperti kayak aku nikah siri.
Pokoknya semuanya lah.
Ya, cuma pura-pura aja, Ma.
Tinggal saya jebak supaya Jody benar-benar nikahin Nona.
Kamu masih cinta?
Mama ini egois sih orangnya.
Selalu mikirin diri sendiri.
Nggak pernah mikirin kesehatan papa.
Aku tuh memikir jauh ke depan, Ma.
Bagaimana nanti kalau Papa kena serangan jantung yang kedua kalinya?
yang gitu dong ma

Aku kan cuma bilang pura-pura.
Nggak selamanya, sementara.
Pak, bagaimana keadaan Pak Herlambang?
Dengan Winona, Pak.
Apa benar dengan ini keluarga akan berdamai?
Akhirnya perjuangan saya menikahkan Nona dan Jody akan terjadi.
Iya, sebentar ya.
Sebenarnya kejadian yang...
Winona itu ada di hotel kemarin malam.
Bukan dengan Jody Herlambang anak saya, bukan.
Tapi dengan Naratama, pegawai saya.
Naratama dan Winona sebetulnya sudah tunangan.
Sebentar lagi mereka akan menikah.
Dan kemarin malam itu Jody datang ke hotel.
Untuk mengucapkan selamat pada mereka.
Karena bagaimanapun juga kan.
Naratama adalah karyawan pegawai di kantor kami.
Jody, tunggu sampai Mama selesai bicara.
Foto bermesraan antara Jody dengan Winona.
Itu sebetulnya sudah dipotong.
Yang sebenarnya adalah mereka bertiga.
Naratama ada di bagian sisi yang lain.
Enggak, aku nggak akan tinggal diam.
Katanya nggak mungkin pernah memaafkan Nara.
Walaupun dia tahu ini cuma pura-pura.
Aku nggak bisa egois dan hanya menyelamatkan diri aku sendiri.
No.
Apa yang Ibu Fresa bilang?
Itu sebuah kebenaran.
Menyimak dengan seksama di sini.
Saya dengan Winona memang sudah bertunangan.
Saya mengundang Pak Jody memang sengaja.
Karena saya tahu bahwa ada masa lalu di antara Winona dengan Pak Jody.
Tapi syukurlah dengan itikat baik.
Pak Jody akhirnya bisa menerima.
Dan bahkan merestui pernikahan saya dengan Winona.
Saya dan Winona tidak punya banyak waktu.
Karena kami harus menyiapkan pernikahan kami secepat mungkin.
tapi pak pak pak pak
pak pak pak
Saya doakan supaya suami kamu mati.
Karena kalian berdua telah merusak nama baik anak saya.
Langkahi dulu mayatku.
Sebelum kamu menjebak Jody.
Dengan intrik-intrik yang murahan.
Yuk, yuk, kita masuk.
Aku akan merebut semua yang dia punya.
Dan aku gak akan maafkan dia seumur hidup.
Apa sih itu anak?
Kenapa dari Jody?
Nona malah dibantu oleh cucunya Pak Maman.
Ini benar-benar karma kali ya.
Kamu tuh apa-apaan sih, Nora?
Kamu tuh udah gila ya?
Kamu ngapain coba tadi ngaku-ngaku jadi tunangan aku?
Aku udah bilang sama kamu.
Kamu gak perlu nolongin aku lagi, Nara.
Kalau kamu kayak gini terus gimana kamu bisa dapetin katanya?
Udahlah, Tanya pasti ngerti kok.
Ini kita jelasin baik-baik sama dia.
Kita bilang ini cuma buat nolongin kamu, udah itu aja.
Dia ngerti lah pasti.
Terus gimana kalau enggak?
Gimana kalau katanya nggak bisa maafin kamu seumur hidup dia?
Ya berarti aku nggak jodoh sama Tanya.
Itu bukannya belum jodoh, Nara.
Tapi kamu tuh gak jodoh sama katanya karena kebodohan kamu sendiri.
Lagian kamu ngapain sih nolongin aku terus?
Cewek nggak penting ini.
Kamu inget ya?
Aku gak akan pernah bisa maafin diri aku sendiri kalau misalnya kamu harus kehilangan cinta sejati kamu.
Mungkin mau kasih aku undangan pernikahan kamu sama Nara?
Atau mungkin kamu mau ketawain aku?
Karena akhirnya kamu bisa nikah sama Nara.
Bukan gitu kan, Anya.
Aku mohon katanya percaya dong sama aku.
Lara sama aku tuh gak ada apa-apa.
Kamu pikir aku peduli kalau kalian punya hubungan apa enggak?
Kak, kakak tuh harus peduli.
Karena selama ini Nara tuh suka sama kakak.